Pasca tertimbunnya seorang pekerja galian saluran air PAM di Jalan Jembatan Tiga Raya, Jakarta Utara.
Polisi menduga adanya pelanggaran ketiga atau K3 atau keamanan keselamatan kerja.
Hingga saat ini polisi dari sektor penjaringan telah memeriksa 4 saksi.
Yakni tiga rekan korban serta seorang mandor proyek.
Rabu siang, lokasi proyek penggalian saluran air PAM yang menelan korban jiwa telah digaris polisi.
Satu pekerja atas nama Tarno, warga Sukareja, Brebes, Jawa Tengah, tewas akibat tertimbun tanah galian.
Petugas pun butuh 15 jam untuk mengevakuasi jasad korban.
Wakil Wali Kota Jakarta Utara Junaidi beserta rombongan meninjau lokasi kejadian.
Junaidi berharap korban mendapat santunan dari BPJS Ketenagakerjaan meski korban bekerja pada pihak ketiga.
Meski memiliki izin, pihak kelurahan maupun kecamatan menyatakan tidak mengetahui adanya galian ini.
Proyek yang telah berlangsung selama satu bulan ini pun dihentikan sementara.
Pemkot Jakarta Utara berencana untuk memanggil kontraktor proyek-proyek galian terkait kasus ini.
Di mana telah terjadi kecelakaan kerja.
Ya, kecelakaan kerja yang menewaskan satu korban meninggal dunia atas nama Pak Tarno.
Ini proyek untuk pemipaan.
Memang ada izin dari PTSP.
Ya, mungkin ini ada kegiatan untuk menggali bagaimana nanti pipa itu bisa disambungkan ke pipa yang ada saat ini.
Ya memang kami juga belum begitu mengetahuinya.
Karena ada kecelakaan baru mereka pada melapor.
Sengaja kami juga tanya sama Pak Lurah pun.
Pak Lurah pun tidak.
Tidak dikasih tahu ada kegiatan ini.
Udah berapa lama Pak proyeknya, Pak?
Ini udah berapa Pak Lurah?
Udah berapa lama?
Satu bulan, hampir satu bulan. Ya, satu.
Pak, atas kejadian ini mau dihentikan sementara atau gimana?
Ya harus dihentikan.
Jadi harus ditekan, harus klarifikasi.
Kami akan mengundang pihak-pihak yang bertanggung jawab dalam kegiatan ini.
Sementara itu, polisi dari sektor penjaringan telah memeriksa 4 saksi.
Yakni tiga rekan korban serta seorang mandor proyek.
Penyebab longsor diduga karena struktur tanah di lokasi berupa pasir dan batu.
Polisi pun menduga ada pelanggaran K3 atau keamanan keselamatan kerja.
Jadi untuk saat ini sudah ada 4 orang saksi.
Yaitu tiga teman kerjanya.
Yang satu adalah mandornya.
Hasil keterangan saksi-saksi bahwa itu dia itu adalah setelah dia menggali begitu berhasil kurang lebih 6 meter dari lubang sini ke sana.
Itu struktur tanahnya karena terdiri dari sirtu atau pasir dan batu.
Terus kemudian bawahnya juga lumpur, jadi labil.
Itu udah gali 6 meter tuh kondisi di tengah-tengah itu tanahnya longsor.
Baik dari atas, dari samping kanan maupun kiri.
Akhirnya ya mereka terkubur di lokasi galian tersebut.
Ini kita kan.
Masih melakukan penyelidikan.
Nah, setelah ini kita juga akan melakukan pemeriksaan terhadap kontraktor yang mempekerjakan si korban.
Terus kemudian juga kita akan panggil dari pihak Pamjaya atau Palyja.
Terus kita juga akan minta keterangan dari Disnakertrans DKI Jakarta terkait dengan masalah K3.
Sebelumnya, korban Tarno tertimbun selama 14 jam saat pengerjaan galian.
Saluran air. Usai dievakuasi, korban langsung dibawa ke RSCM untuk diotopsi.
Gunawan Sugro, Jakarta.